Vaksin Moderna dari Amerika Serikat akan tiba sebanyak 4,5 juta dosis secara bertahap.
Indonesia telah mengamankan 122.735.260 dosis vaksin, baik berupa vaksin curah maupun vaksin jadi.
Dengan rincian Sinovac 108.500.000 dosis, di mana sebagian besar berbentuk vaksin curah.
Kemudian AstraZeneca dari jalur COVAX Facility sebesar 8.236.800 dosis.
Sinopharm 2 juta dosis vaksin jadi, di mana 500 ribu di antaranya adalah dukungan dari pemerintah UAE.
Kemudian AstraZeneca, dukungan dose sharing bilateral dari Jepang sebesar 998.400 dosis vaksin jadi.
Dan hari ini Moderna dose sharing Amerika Serikat melalui COVAX Facility sebesar 3 juta 60 dosis vaksin jadi.
Saat ini Indonesia juga telah menerima tawaran dukungan dari beberapa negara, antara lain Jepang.
Akan mengirimkan tahap kedua vaksin AstraZeneca.
Kemudian tawaran serupa datang dari Belanda, Inggris, Australia, dan Uni Emirat Arab untuk dose sharing yang kedua.
Sementara Menteri Kesehatan RI Budi Gunadisadikin menyatakan,
Vaksin Moderna asal Amerika Serikat akan menjadi vaksin booster tahap ketiga untuk tenaga kesehatan.
Rencananya vaksin ini selain kami gunakan
Untuk suntikan pertama dan kedua bagi rakyat Indonesia.
Khusus akan kami gunakan untuk booster suntikan ketiga bagi para tenaga kesehatan Indonesia.
Karena mereka mengalami tekanan yang luar biasa, terutama di gelombang kedua dari penularan pandemi ini.
Sehingga kami ingin memastikan mereka terlindungi secara maksimal.
Vaksin Moderna merupakan vaksin berbasis mRNA yang telah mendapat Emergency Use Authorization.
Atau izin pakai di masa darurat oleh BPOM pada 2 Juli 2021.
Kementerian Kesehatan sendiri mencatat vaksinasi Indonesia sudah menembus 50 juta suntikan.